Informasi selanjutnya, Ubud Writers and Readers Festival kembali diadakan di Ubud, Bali.
Tahun ini adalah penyelenggaraan ke-15 setelah diadakan pertama kali di tahun 2004.
Kehadiran berbagai festival literasi menjadi upaya untuk meningkatkan peringkat literasi Indonesia di kancah dunia.
Menghadirkan 240 event dan lebih dari 180 pembicara dari berbagai negara.
Ubud Writers and Readers Festival menjadi salah satu festival literasi terbesar yang rutin diadakan di Indonesia.
Dari Indonesia, selain penyair Sapardi Djoko Damono yang tahun ini menerima penghargaan Lifetime Achievement,
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti juga menjadi bintang festival.
Susi hadir membicarakan frasenya yang terkenal, "Tenggelamkan."
Ubud Writers and Readers Festival pada awalnya diinisiasi oleh Janet DeNeefe sebagai proyek penyembuhan atau healing project.
Pasca bom Bali pertama meluluhlantakkan Bali.
We started the festival as a healing project after the first Bali bombings, because at that point we needed to do something to reflower the community and boost the On the outside, I would explain it that way. And so I still live there because I'm super attached to my home place and to my family, but I have
Jaded spirits of the people. And I thought of an event that might make a difference as well.
So I thought it should not be a music event or other sort of events.
Like that, I thought it has to be something that could help the people heal as well.
Selain sebagai wahana pertemuan penulis dan pembaca,
Festival yang berlangsung pada 24 hingga 28 Oktober ini juga menjadi sarana untuk mempublikasikan aktivitas dan misi-misi literasi.
John McGlynn misalnya, ia datang bersama timnya untuk mempresentasikan persiapan Indonesia.
Dalam keikutsertaan di London Book Fair Inggris tahun depan.
Pameran buku, festival sastra, ya penerjemahan buku, itu semua bagian dari satu ekosistem.
Apa namanya, semua saling membantu, saling menunjang.
Tanpa satu, yang satu lagi tidak bisa bertumbuh.
Ada ajang di mana penulis Indonesia bisa ya, menampilkan diri kepada publik internasional.
Hadirnya berbagai festival literasi berskala internasional menjadi hal yang menggembirakan.
Mengingat masih sangat rendahnya minat baca masyarakat Indonesia.
Dalam berbagai survei literasi, Indonesia hampir selalu mendapat peringkat yang tidak terlalu menggembirakan.
Di tahun 2012 UNESCO misalnya menempatkan Indonesia dengan
Artinya dari 1.000 orang hanya sekitar satu orang yang serius membaca.
Dari 61 negara yang disurvei, Indonesia berada pada posisi ke-60.
Setara dengan negara-negara yang secara ekonomi terbelakang atau yang hancur karena konflik.
Kehadiran festival semacam ini menjadi upaya untuk memperbaiki peringkat literasi kita.
Apalagi Indonesia sedang menjadi
Sorotan dalam skena perbukuan internasional.
Terbukti dengan dipilihnya Indonesia menjadi market focus country pada ajang London Book Fair tahun depan.